Yang menurut kami, film ini merupakan film yang kontroversi.
Agenda kita membuat laporan polisi ke Bareskrim terkait dengan
Yang mengangkat sebuah cerita.
Yang menurut kami film ini.
Merupakan film yang kontroversi.
28 ayat 2. Kemudian yang kedua.
Satu dan yang perfilman. Ada dua.
Ranah yang bisa diambil oleh.
Terkait dengan tindak pidana.
SARA dan membuat kegaduhan.
Memang ada delik pidana di situ.
Siapa yang dilakukan dan siapa yang melakukan.
Jadi pihak-pihak yang memproduksi sebuah film ini.
Untuk menjelaskan terkait dengan produksi yang dia buat.
Dan tidak membuat kegaduhan di publik.
Kenapa kami mengatakan ini membuat kegaduhan?
Karena proses hukum sedang berjalan.
Beda halnya yang disampaikan rekan saya.
Supaya tidak terjadi lagi hal-hal yang di kemudian hari.
Tapi terkait dengan almarhum Vina.
Ini kasusnya belum final.
Dan masih dalam proses penegakan hukum.
Dan terus-menerus menjadi polemik di media.
Maka akan membuat narasi-narasi yang negatif.
Sehingga menghambat proses penegakan hukum.
Yang dilakukan oleh kawan-kawan penyidik dalam hal ini.
Itu poin terkait dengan delik pidananya.
Yang mana pemerintah bisa melakukan tindakan hukumnya.
Untuk menarik kembali peredaran film tersebut.
Film itu sudah diasumsikan membuat kegaduhan.
Sehingga memang tidak relevan.
Kalau film itu sehingga dibiarkan.
Maka penting dua lembaga ini.
Baik pemerintah ataupun penegak hukum.
Para orang-orang yang memproduksi film tersebut.
Setelah kita konsultasi ke kawan-kawan cyber.
Perlu memang untuk dilakukan penghumasan.
Karena bagaimanapun juga ada tahapan.
Salah satunya menyampaikan keberatan kepada lembaga sensor.
Nah, itu akan kita lakukan setelah dari sini.
Sama halnya dengan Undang-Undang Pers.
Maka belum tentu di jalur Dewan Pers terdahulu.
Untuk melihat apakah ada pelanggaran kode etik yang dilakukan.
Jadi ada undang-undang perfilman dan ada lembaga sensor.
Bahwa film ini tidak disiarkan dalam TV.
Tapi disiarkan dalam movie bioskop.
Maka ada penafsiran di sini.
Apakah lembaga penyiaran berwenang?
Untuk melakukan tindakan hukum.
Ketika film itu belum terbentuk dalam.
Karena ini masih dalam bentuk bioskop movie.
Nah, ini sedikit perdebatan di dalam.
Sehingga diputuskan harus ke Dewan Komisi Penyiaran dulu.
Apakah mereka memiliki kewenangan?
Untuk masuk ke dalam negeri dengan bis kopi.
Ataukah sebatas TV nasional. Nah.
Karena memang tidak ada yang mempersoalkan.
Tapi barang tentu kami sebagai elemen masyarakat.
Jadi ke depan jangan sampai suatu produk film.
Sehingga membuat narasi yang tidak produktif.
Kita sudah berhumas, kita seharusnya membuat laporan polisi.
Karena setelah terjadi perdebatan di atas.
Memang ada hal-hal yang masih diatur dalam normatif.
Atau belum. Nah, kemudian kawan-kawan.
Dewan Penyiaran Kepolisian, KPI. Karena bagaimanapun juga yang saya sampaikan tadi, ada undang-undang pers yang mengatur kebebasan pers tidak bisa langsung dilapor ke kepolisian, harus melalui Dewan Pers dulu. Sama juga dengan
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.